Halo, selamat pagi, Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia.
Hari ini ratusan pengendara angkutan umum konvensional.
Kembali menggelar unjuk rasa menentang keberadaan transportasi online atau daring.
Ratusan supir taksi Selasa pagi melakukan mogok operasi.
Dengan memarkirkan kendaraan mereka di sepanjang jalan DI Panjaitan, Jakarta.
Para supir ini menuntut pembekuan aplikasi transportasi online yang dianggap ilegal.
Aksi mogok sejumlah supir taksi Selasa pagi digelar di Jalan DI Panjaitan, Cawang, Jakarta Timur.
Puluhan kendaraan taksi diparkirkan pengemudinya di sepanjang ruas jalan.
Sementara sang pengemudi hanya duduk-duduk di depan taksi.
Aksi para supir taksi ini juga terlihat di Jalan MT.
Haryono Cawang. Iring-iringan puluhan taksi mewarnai ruas jalan.
Dengan menempelkan spanduk di kaca belakang kendaraan.
Iring-iringan taksi menuju gedung DPR dan kantor Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Ribuan supir taksi ini berunjuk rasa menuntut pembekuan aplikasi transportasi online yang dianggap ilegal.